Kamu yang kasih tahu Afif ya kalau aku di rumah sakit ini.
Hah? Enggak, aku cuma WA dia pakai handphone kamu.
Kamu tuh maunya apa sih, hah? Apa maksud kamu ngelakuin kayak gitu?
Kamu tahu, aku nyaris tahu semua hal yang ada di dunia ini.
Kecuali satu, perempuan.
Perempuan selalu membuat aku bingung.
Itu sebabnya aku berpikir mungkin Afif lebih baik tahu kamu ada di sini.
Daripada kamu mikir yang enggak enggak.
Kamu tahu nggak? Kamu itu nggak berhak.
Udah, kalian berdua pulang duluan.
Om ada urusan penting.
Hati aku sangat pedih, Om.
Justru karena aku sangat mencintai Afif.
Om harus lihat semuanya apa yang terjadi.
Di saat Om menutup mata Om.
Di situlah dunia ini berbeda.
Afif yang sekarang bukan seperti dulu lagi, Om. Suara Bella.
Aku sangat mencintai Afif.
Sekaligus aku membenci dia.
Kenapa hidup ini selalu membingungkan Om? Kenapa?
Di saat aku merasa kehilangan Afif untuk selamanya.
Dan aku ingin membenci dia.
Tapi Tuhan memberikan aku benih Afif yang tertanam dalam rahim aku, Om.
Aku mengandung anak Afif.
Ini nggak boleh terjadi.
Kalau Afif sampai tahu Bella sedang hamil anak dia.
Semua rencana aku akan hancur berantakan.
Aku nggak bisa biarkan ini.
Aku gak tahu mau aku harus ngelakuin apa.
Aku gak tahu.
Bener kan dugaan aku?
Itu anaknya Afif.
Aku juga tahu kalau kamu nggak memberitahu Afif soal kehamilan kamu ini.
Aku harus pergi sebelum ketahuan.
Kamu ngapain di sini?
Kamu yang kasih tahu Afif ya kalau aku di rumah sakit ini.
Aku cuma WA dia pakai handphone kamu.
Kamu tuh maunya apa sih?
Aku nyaris tahu semua hal yang ada di dunia ini.
Perempuan selalu membuat aku bingung.
Itu sebabnya aku berpikir mungkin Afif lebih baik tahu kamu ada di sini.
Daripada kamu mikir yang enggak enggak.
Kamu tahu nggak?
Kamu itu gak berhak.
Jangan kenceng-kenceng, nanti Om Arta bangun.
Terus dia dengar semuanya.
Terus dia tahu, drama hidup kamu akan semakin rumit.
Gak mau kan?
Kalau kamu mau maki-maki aku, mau teriak-teriak, mau marah-marah, boleh.
Tapi di luar.
Nanti kita ketemu lagi.
Luar biasa bagus.
Kamu memang anak mama yang sangat cerdas sekali.
Kamu tepat sekali pergi di saat malam pernikahan kamu.
Sylvia itu pasti saat ini dia merasa ketakutan dan khawatir.
Dia takut kalau-kalau orang-orang akan tahu dan mencemohkan dia.
Kamu tahu itu artinya apa?
Posisi kamu di sana akan sangat kuat ketika kamu balik lagi ke tempat mereka.
Pokoknya, Ma, untuk sekarang aku bakal bikin Tante Sylvia itu ngerasa bersalah.
Siapa tuh yang datang?
Cynthia, Mama rasa Sylvia itu mengirim Afif datang ke sini untuk ngebujuk kamu.
Agar mau kembali pulang ke rumah mereka.
Kalau gitu ini kamu rapiin, kamu rapiin.
Majalahnya juga. Ah, sebentar.
Kamu duduk sini.
Sorry, tadi aku pikir Afif yang datang.
Oke, biar saya tebak.
Kamu pasti datang ke sini disuruh sama Sylvia untuk datang menjemput my baby Cynthia.
Lebih baik kamu pulang sekarang dan kasih tahu Sylvia bahwa Cynthia tidak akan pulang ke rumah mereka.
Kecuali Afif yang datang menjemput langsung.
Dan Afif juga minta maaf kepada Cynthia dan Afif berjanji tidak akan memikirkan Bella lagi.
Kalau tidak, Cynthia tetap akan tinggal di sini.
Ada hal lain yang lebih penting daripada sifat anak kamu yang gak mau ngalah itu.
Kita punya masalah besar.
Oke, masalah besar apa?
Masalah besar apa sayang? Coba.
Bella hamil, anaknya Afif.
So, sayang, kenapa juga kamu tetap ada di sini?
Harusnya kamu do something dong.
Kamu buat kehamilan Bella itu keguguran atau apa pun.
Sekarang ini ada orang yang sangat berkuasa yang melindungi Bella.
Dia bukan orang sembarangan.
Dia adalah salah satu orang terkaya di negeri ini.
Dia cerdas, berkuasa, dan sangat sulit diprediksi.
Orang itu ada di pernikahan aku sama Afif.
Dia yang memasukkan Bella ke rumah sakit.
Dan dia yang menggagalkan serangan anak buahku ke Bella waktu itu.
Kok bisa sih, Om?
Orang seperti itu ada di sisinya si Bella.
Mama rasa kamu harus segera balik ke rumah ibu mertua kamu.
Kamu harus selalu dekat dengan suami kamu.
Kalau tidak, kamu akan menyesal seumur hidup kamu.
Lakukan sesuatu agar permasalahan ini cepat selesai.
Ada pekerjaan penting buat kamu.
Siap, Pak Raffi.
Mau caci maki, mau teriak-teriak.
Kenapa malah jadi diem sekarang?
Kenapa aku harus marah?
Bahkan aku nggak tahu kamu.
Dan aku nggak tahu kenapa kamu ngelakuin ini.
Bener. Kita kan belum kenalan.
Sekarang kita kenalan dulu.
Ayolah, aku mohon, terima perkenalanku ini.
Jujur nih, kamu nggak perlu kasih tahu nama kamu, sebenarnya aku udah tahu sih.
Kamu gak hanya tahu nama aku, tapi kenapa kamu semuanya tahu cerita hidup aku?